Sejak 3 hari terakhir, banjir merendam Desa Temulus, Kecamatan Mejobo, Kudus, Jawa Tengah.
Senin siang, banjir belum juga surut.
Sedikitnya 916 kepala keluarga terkena dampak banjir.
Sekitar 200 rumah terendam banjir dengan ketinggian bervariasi mulai 10 hingga 70 cm.
Bus angkutan umum PO Arimbi bernomor polisi A7520CS mengalami kecelakaan di ruas tol Cipularang wilayah Babakan Cikao, Purwakarta.
Bus yang melaju dari arah Bandung menuju Jakarta itu masuk jurang sedalam 15 meter di pinggir jalan tol.
Akibat kecelakaan tersebut, 4 orang tewas di lokasi dan puluhan orang terluka.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.